Jadi gitu ya sekarang model-model rambut ya, nama-namanya gitu kan, model latte cappuccino.
Betul, sesuai dengan warnanya. Kan Prabu suka kopi nih, mungkin nanti bisa terinspirasi ya.
Saya mau latte cappuccino aja rambutnya gitu ya. Atau mungkin nanti juga ada model Thai tea misalnya.
Model rambut green tea gitu bisa juga ya.
Tapi yang paling penting berarti kesimpulannya adalah natural, Prap.
Gak boleh yang terlalu cerah, terang gitu. Yang penting cocok untuk kulit kita gitu aja. Iya, biar.
Kan hatinya saja yang cerah ya kalau begitu.
Supaya apa? Supaya misalnya kita bisa punya penampilan yang menarik dan tentu dengan hati yang cerah itu bisa menjadi idaman.
Baik buat perempuan maupun juga buat pria.
Nah iya, tidak bisa dipungkiri kalau bicara soal itu tren perawatan kecantikan di Indonesia pun berkembang ya.
Rata-rata tuh pasti dipengaruhi dari negara Korea.
Mau ikut-ikut artis-artis dari sana.
Nah, demi resolusi kesehatan kulit wajah saya tercapai nih, karena saya mau di tahun 2018 ini saya lebih percaya diri dengan kulit yang lebih bersih juga nih, Prap.
Sekarang masih kurang percaya diri atau gimana?
Ada masalah apa?
Kadang-kadang apalagi kalau ada narsum-narsum yang cantik ya, Prabu langsung kan matanya ke mereka.
Oh iya, matanya ke mereka, tapi kan hatinya ke kamu.
Oh, tetap makasih loh ya.
Jadi gini Prap, biasanya kan kalau facial tuh sakit ya.
Ini sekarang ada tren satu treatment facial yang diklaim tanpa rasa sakit namanya Korean facial.
Korean facial. Wah, Korea ini luar biasa ya.
Begitu banyak inovasi-inovasi muncul, udah K-pop, sekarang juga ada K-facial.
Coba kita lihat dulu ya seperti apa.
Gimana gimana? Udah cantik belum?
Namanya perempuan ya, semuanya harus sempurna.
Nah, kalau kita bicara soal perawatan kecantikan yang jadi masalah masyarakat Indonesia yang notabene tinggal di daerah tropis kayak gini nih.
Itu paling tidak ada tiga.
Yang pertama kulitnya berminyak, terus jerawatan, dan muncul-muncul flek hitam, tuh tanda-tanda penuaan dini.
Duh, pasti kita anti banget ya sama-sama masalah itu, apalagi untuk perempuan.
Tapi tadi saya browsing, terus ada satu perawatan yang diklaim akan tren di tahun 2018, namanya Korean Facial.
Dan dikatakan juga kalau itu tidak ada rasa sakit sama sekali, bahkan bekas-bekas.
Tanda-tanda habis facial.

Halo Mbak. Halo, apa kabar? Baik, alhamdulillah. Mbak, ini aku langsung sana aja. Boleh, sudah janjian sama dokter ya? Udah banget. Oke, silakan langsung naik ke atas aja. Nah. Yeay. Halo.
udah udah banget
oke silahkan langsung aja
Kenalin, ini Dokter Ariana.
Jadi dok, Korean facial bedanya sama facial-facial yang ada sekarang ini tuh apa?
Kita menggunakan teknologi dari Korea namanya hidrodermabrasi untuk membantu membersihkan, mengangkat kotoran dan lapisan kulit mati.
Dan merangsang regenerasi kulit juga memasukkan serum tapi nggak pakai diekstraksi dan nggak pakai rasa sakit.
Nah, ini Korean facial bisa dilakukan semua jenis wajah gak?
Jadi basically sebenarnya Korean facial ini aman untuk semua jenis kulit sebenarnya.
Untuk entah itu jerawat atau kering atau dia ada komedo-komedo aja, itu aman karena setiap treatmentnya itu kan kita menggunakan, meskipun menggunakan alat, tapi ada produk-produk yang kita pakai juga.
Nah, produknya itu akan disesuaikan sama tipe kulit masing-masing pasien.
Lagi nih, selain tanpa rasa sakit yang saya baca kalau perawatan ini tuh baik juga ataupun boleh dilakukan sama ibu hamil ataupun perempuan-perempuan yang lagi program hamil.
Jadi sebenarnya sih basically banyak treatment yang bisa dilakukan untuk ibu hamil ataupun program.
Hamil. Kadang-kadang memang kan kita terlalu takut untuk nyobain gitu ya, karena takut efek samping sebenarnya segala macamnya.
Tapi ini karena nggak ada rasa sakit, pasiennya bisa rileks. Juga kita menggunakan bahan-bahan yang aman untuk digunakan pada ibu hamil gitu.
Boleh. Kalau gitu mau dong dok saya di Korean facial sekarang. Boleh. Yes. Ayo kita coba.
Untuk tahapan awal, sama saja dengan facial lainnya, wajah dibersihkan, scrubbing, dan massage.
Massage-nya juara sih. Selain membuat otot wajah lebih rileks, aliran darah juga jadi lancar.
Selanjutnya, empat langkah utama Korean facial sekaligus pembeda dari facial lain.
Pertama, hydradermabrasi dengan vakum untuk mengangkat sel kulit mati, sekaligus pemberian serum yang disesuaikan dengan kondisi kulit pasien.
Kalau saya diberikan serum rejuvenation agar kulit lebih cerah, kenyal, dan awet muda.
Lalu radiofrekuensi dan elektroforesis, masing-masing selama 10 menit.
Rasanya seperti ada sedikit sengatan listrik di wajah, karena memang listrik dengan voltage khusus ini membuat serum meresap sempurna.
Kemudian, guling yang berfungsi sama seperti pemberian.

Sebagai pamungkas, masker goji berry agar kulit cerah maksimal.
Hasilnya gimana?
Saya merasa kulit wajah jauh lebih lembab dan segar.

Kira-kira menurut dia gimana ya?
Halo, dengan Mbak siapa?
Mbak Tiwi, Korean facial juga ya?
Kenapa pilih Korean facial dibanding facial yang lain?
Karena kan kulit muka saya berkusam sama kering ya.
Jadi dan takut juga kalau ekstraksi sakit.
Kita pilihnya Korean, saya pilihnya Korean facial.
Jadi itu bisa melembabkan, bisa bikin cerah, dan gak sakit sih intinya.
Oh, udah berapa kali?
Udah yang ketiga kali.
Terus perubahannya drastis dari kusam gimana kira-kira?
Lebih kinclong mungkin bisa dilihat. Ah.
Itu dia.
Wah, thank you ya Mbak Tiwi. Maaf lo udah ganggu.
Yes, jadi itu dia.
Ada beberapa hal yang memang harus kita garis bawahi dari Korean facial ini.
Selain tadi tanpa rasa sakit, yang kedua adalah manfaatnya.
Mungkin Anda tadi bisa lihat sendiri perbandingannya sebelum dan sesudah saya treatment.
Anda berniat ingin merawat kulit wajah Anda.
Jangan lupa lakukan facial ataupun Korean facial ini secara rutin.
Minimal satu kali dalam sebulan.
Atau Korean facial ini juga aman ternyata dilakukan per 2 minggu sekali.
Daniar Ahri, Jakarta.